Diduga akibat mengantuk, sebuah kendaraan terjun bebas masuk jurang di Tasikmalaya.
Korban yang merupakan karyawan bank pemerintah alami luka ringan.
Hingga dilarikan ke puskesmas untuk mendapat perawatan.
Kecelakaan tunggal terjadi di ruas Jalan Raya Sukaraja, Tasikmalaya, Jawa Barat, Senin pagi.
Sebuah sedan bernomor polisi Z1458WM terjun bebas masuk jurang sedalam 11 meter.
Akibatnya pengendara dan penumpangnya sempat terjebak dalam badan kendaraan yang terbalik di dasar jurang.
Kedua korban merupakan pasangan suami istri yang hendak berangkat kerja di salah satu bank pemerintah.
Meski jatuh dari ketinggian, korban bernama Wildan dan istrinya lolos dari maut dan hanya alami luka ringan.
Kendaraan alami penyok bagian bodi atas dan samping akibat benturan keras.
Dugaan sementara kecelakaan tunggal terjadi akibat korban mengantuk saat berkendara.
Jalanan menikung tajam ditambah cuaca hujan deras membuat laju kendaraan tak terkendali.
Kendaraan sempat menabrak tiga buah tiang pembatas jalan sebelum masuk jurang.
Bangkai kendaraan masih berada di dasar jurang menunggu proses evakuasi.
Kecelakaan ini mengundang antusias warga dan pengendara yang melintas di jalur nasional.
Mereka turun untuk sekedar melihat dan mengabadikan bangkai kendaraan dengan kamera ponsel.